Kuasa hukum Bripka Ricky Rizal Erman Umar menyambangi gedung Bareskrim Mabes Polri pada Selasa 13 September.
Kedatangan Herman Umar adalah untuk mendampingi Bripka Riki melengkapi berita acara perkara.
Usai mendampingi kliennya, Herman Umar menegaskan Bripka Riki hari ini melakukan pemeriksaan tambahan.
Untuk menegaskan kembali berbagai peristiwa yang terjadi mulai dari Magelang hingga rumah dinas Ferdy Sambo.
Yang menjadi tempat eksekusi pembunuhan Brigadir Yosua 8 Juli silam.
Salah satu peristiwa yang ditegaskan adalah soal Bripka Ricky Rizal yang sama sekali tak melihat.
Adanya dugaan pelecehan seksual yang diduga dilakukan oleh Brigadir Yosua terhadap Putri Candrawathi.
Tak hanya itu, dalam kesempatan ini Erman Umar juga mengungkapkan bahwa Bripka Riki adalah ajudan.
Yang memang ditugaskan di Magelang untuk mendampingi anak Ferdy Sambo.
Namun, Putri Candrawati meminta Bripka Riki mendampingi dirinya ke Jakarta karena alasan tidak enak badan.
Nggak ada berubah. Sejak dia udah berubah, kan dia berubah itu ternyata saya pernah memberikan penjelasan di pers.
Setelah anak, bukan anak, istri ya, istri sama adiknya datang.
Tapi ternyata itu hanya penguatan. Sebelumnya ternyata sejak tanggal
Saya lihat sudah ada, sudah mulai dibuka ini, walaupun ada yang masih lengkap, kurang lengkap ya.
Jadi sekarang ini yang anu terakhir ini adalah.
Petunjuk dari jaksa untuk pendalaman atau penegasan.